Negeri yang luar biasa gemah ripah loh jinawi ini masih menyisakan banyak masalah.
Lapangan kerja susah didapat, peluang usaha susah dilakukan oleh masyarakat karena ketidakpastian hukum.
Penataan regulasi itu yang menguntungkan rakyat, memudahkan rakyat.
Dan akan memberikan peluang terhadap investasi dan pengembangan UKM.